Indonesia tak jarang mencatat prestasi, tapi ada juga hal yang perlu jadi bahan untuk evaluasi.
Ini ya, jumlah kasus COVID-19 yang tinggi di bulan Juli membuat Indonesia ditakuti.
Dan WNI yang mau keluar negeri jadi harus gigit jari.
Berikut laporan dari rekan kami, Dea Kartika.
Pertambahan harian kasus positif COVID-19 di Indonesia sempat mencapai puncak pada medio Juli.
Dan bertahan di angka 50.000 kasus lebih selama beberapa hari.
Meledaknya kasus COVID-19 di Indonesia membuat sejumlah negara menutup pintu masuk.
Bagi warga negara Indonesia dan hanya mengizinkan masuk dengan beberapa kriteria khusus.
Negara mana saja? Berikut informasinya.
Kita lihat dari kawasan Asia Tenggara ada Singapura yang mulai memperketat pintu masuk.
Bagi WNI mulai tanggal 12 Juli 2020.
Bahkan Singapura melarang transit di Singapura.
Bagi pelaku perjalanan yang berada di Indonesia.
Selama 21 hari terakhir.
Selain itu, ada Filipina yang menutup penerbangan dari Indonesia.
Larangan ini mulai berlaku sejak tanggal 16 Juli hingga 31 Juli 2020.
Ditemukannya 8 kasus COVID-19 baru dari Indonesia.
Membuat Brunei Darussalam enggan menerima penerbangan dari RI.
Pelarangan dilakukan hingga pemberitahuan lebih lanjut.
Kemudian kita geser ya.
Ini di Asia Timur.
Taiwan yang melarang pekerja migran Indonesia masuk negara itu sejak Desember 2020.
Pusat Komando Epidemi Pusat Taiwan menyebut.
Keputusan itu diambil berdasarkan angka kasus virus corona di Indonesia.
Lalu berikutnya ada Hong Kong yang menutup penerbangan dari Indonesia.
Keputusan ini diambil setelah beberapa penumpang dari Indonesia.
Ditemukan positif COVID-19.
Hong Kong bahkan menetapkan Indonesia dalam kategori penularan.

cara penularan covid beresiko tinggi
Ada Jepang yang memberlakukan kebijakan karantina selama 14 hari.
Bagi orang yang telah mengunjungi Indonesia.
Jika orang asing melanggar aturan yang dikeluarkan.
Maka pemerintah Jepang bisa mendeportasi.
Hingga mencabut status residen.
Geser lagi dari negara-negara Arab.
Ada Arab Saudi yang belum mencabut status Indonesia.
Dari daftar negara yang dilarang masuk wilayahnya sejak Februari.
Lalu ada Uni Emirat Arab yang melarang semua maskapai dan angkutan udara nasional dan asing.
Serta penerbangan transit dari Indonesia. Kebijakan ini berlaku sejak 11 Juli 2020.
Sementara itu, otoritas Oman mengumumkan surat edaran terbaru dalam rangka penyebaran COVID-19.
Yang berlaku mulai 9 Juli 2021. Dari sejumlah negara yang dilarang masuk, Indonesia masuk di dalamnya.
Bahrain juga memasukkan Indonesia dalam daftar merah. Penumpang dari negara merah dilarang masuk Bahrain.
Sejak 13 Juli 2021. Terakhir ini bagi Anda yang ingin berwisata ke Eropa, Anda harus siap-siap kecewa ya.
Negara-negara di Eropa terutama dengan visa Schengen melarang masuk pendatang dari Indonesia.
Karena resiko tinggi penularan corona. Larangan ini tidak hanya berlaku bagi WNI, namun warga negara lain.
Indonesia. Mengutip schengenvisainfo.com, ada 26 negara yang termasuk di anggota visa Schengen. Negara langganan kunjungan.